Gempa bumi magnitudo 4,3 kembali mengguncang kawasan Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
BMKG mencatat pusat gempa berada di laut.
Seperti yang dilansir detik.com berdasarkan informasi dari situs Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Gempa terjadi pada Rabu 19 September 2018 pukul 1.45 waktu Indonesia Barat.
Gempa mempunyai kedalaman 10 km.
Titik gempa berada di 23 km barat laut Lombok Utara.
Gempa juga dirasakan dengan skala MM3 hingga Mataram.
Dan hingga berita ini disusun belum dilaporkan kerusakan maupun korban jiwa dampak gempa tersebut.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Lombok, Nusa Tenggara Barat,
Sudah ada rekan kami jurnalis Transmedia Lalu Rahmat Juniadi yang tersambung melalui sambungan Skype. Ya.
Selamat pagi, lalu bagaimana sejauh ini kondisi di kawasan Lombok?
Dan apakah ada korban jiwa begitu?
Dari gempa yang terjadi pada beberapa saat lalu.
Ya, selamat pagi.
Dapat saya informasikan bahwa hingga saat ini memang gempa susulan masih terus terjadi.
Seperti yang terjadi dini hari tadi.
Tapi belum ada laporan resmi mengenai jumlah korban atau jatuh korban.
Atau bangunan yang rusak yang diakibatkan oleh gempa tersebut.
Hingga saat ini memang.
Laporan mengenai kerusakan secara resmi yang terjadi akibat gempa yang terjadi semalam.
Belum ada laporan resmi.
Ya, lalu ini gempa magnitudo 4,3 yang terjadi pada 1 dini hari tadi.
Pada saat gempa terjadi, bisa Anda ceritakan atau gambarkan bagaimana situasi kota Lombok sendiri?
Ya, seperti hari-hari sebelumnya memang gempa susulan hingga saat ini memang sering terjadi.
Tapi dalam intensitas kecil.
Di Mataram sendiri gempa tersebut tidak begitu dirasakan oleh masyarakat.
Termasuk juga dengan di Kabupaten Lombok Utara maupun di Kabupaten Lombok Timur.
Memang kecenderungan masyarakat saat ini sudah terbiasa menghadapi gempa-gempa dalam skala kecil.
Dan hingga saat ini memang masyarakat yang masih berada di pengungsian tetap tinggal di pengungsian.
Sementara masyarakat yang selama ini masih.
Sudah bisa menempati rumah-rumah sederhana yang dibikin oleh para baik pemerintah.
Maupun oleh instansi terkait masih tetap berada di sana.
Dan mereka untuk pagi ini anak-anak masih tetap bisa bersekolah.
Pendidikan juga masih tetap berjalan.
Tidak ada yang signifikan yang terjadi akibat gempa.
Berbicara mengenai pengungsi di Lombok ini, lalu bagaimana dengan kondisi mereka saat ini?
Apakah masih mendapatkan bantuan dan juga perihal kejadian luar biasa terkait penyakit malaria di sana.
Bagaimana sejauh ini penanganannya?
Dapat saya laporkan juga untuk distribusi bantuan terhadap pengungsi yang ada di Kabupaten Lombok Timur.
Kabupaten Lombok Utara maupun ada di Kabupaten Lombok Barat.
Memang sudah lancar.
Distribusi sudah bisa disalurkan ke lokasi-lokasi yang memang sebelumnya sulit terjangkau.
Dan untuk kejadian luar biasa malaria memang hingga saat ini kondisinya semakin meningkat.
Bila pada kejadian kemarin sudah diumumkan ada 128 korban yang terserang oleh penyakit malaria.
Sudah ada lebih dari 130 korban yang terserang malaria itu berada di Kecamatan Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat, dan beberapa kecamatan yang ada di sekitarnya. Baik, 130.

Lalu Rahmat Juniadi, jurnalis Transmedia, melaporkan dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kami tunggu informasi terbaru dari Anda.